Unik sih, tapi oh, nanti nggak ada yang beli lagi.
Kang Bos, Dede itu pacarnya mantan bos saya.
Di Cibarengkok, Bos Brai. Anaknya Pak Ustadz Kemed.
Nanti anak orang dia bisa cacingan. Makan ke tempat yang bagus.
Nah, Bapak tambahkan.
Kira-kira Febri kabur ke mana ya, Sep?
Namanya anak kecil, Jang.
Palingan gak jauh.
Bisa juga dia ngumpet di kolong ranjang.
Atuh kalau ngumpet di kolong ranjang mah bisa ketemu, Sep.
Berhenti sebentar, Bu.
Jang, Sep, Tin, permisi dulu.
Wah, Koswara naik mobil.
Hebat, perempuan bisa bawa mobil.
Kamu yang sabar ya.
Sepertinya Bapak mau pergi ninggalin kita.
Emangnya bapak teh mau pergi ke mana, Bu?
Kamu mah gak bakalan ngerti, Den.
Udah sarapan belum?
Ya udah tuh sana sarapan.
Kan ibu udah nyiapin sarapannya.
Sebaiknya ibu tunggu di rumah saja.
Siapa tahu Pebri pulang ke rumah kita.
Saya bingung udah harus cari ke mana.
Si Febri tuh janjian sama cowok.
Dan sekarang dia janjian sama cowok itu.
Ibu tunggu di rumah saja ya.
Barangkali Febri ada di sana.
ke mana kom
Masuk dulu atuh yuk.
Gak usah, mau langsung berangkat.
Ada Ci Ida sama Mak Encin.
Mau pada ke mana?
Yaudah Dede anter ya.
Gak usah deh.
Biar Ece aja yang nganter.
Dede di rumah aja.
Kamu jangan ke mana-mana, di rumah.
Kalau mau ke pasar ke Cidahu aja, jangan ke Bogor.
Mak berangkat dulu ya.
Jagain emak ya, Ce.
Iya, tenang aja.
Papi nggak ada.
Febri punya cowok tidak?
Gak ada, Om, setahu saya.
Ada yang istimewa tidak?
Ada om setahu saya.
Kira-kira Febri pergi ke mana?
Saya nggak tahu Febri pergi ke mana.
Dia orangnya tertutup.
Perempuan harus seperti itu.
Orang orang itu sukanya baca cerita tentang kisah cinta segitiga.
Tapi kan kalau yang kayak begitu mah udah banyak.
Kayaknya dia sedang sibuk.
Aku nulis tentang apa yuk?
Hah? Terus kisahnya Moms aja deh, gak apa-apa. Kan.
Tentang TKW. Unik sih.
Tapi, oh, nanti nggak ada yang beli.
Dede itu pacarnya mantan bos saya.
Saya di Cibarengkok, Bos Brai. Anaknya Pak Ustadz Kemed.
Ustadz Kemet. Sama apa yang dibilang sama Kang Kusoy.
Jadi saya teh sebelum ke Jakarta ikut Bos Brai.
Kerjanya apa cuy sama Bos Brai?
Cuy, tapi teh kalau di sini kamu teh nggak bisa main-main.
Kerjanya harus serius.
Insya Allah kalau misalkan hasil panennya banyak, kamu juga akan dapat banyak.
Terima kasih banyak, Kang Bos, udah ngizinin Encuy.
Tinggal di rumah.
Akang Bos.
Yang namanya hidup, kalau misalkan kita ulet, kerja keras, tekun, jujur, insya Allah selalu ada tempat.
Allah itu ada.
Ke beberapa gurunya, tapi nggak ada yang tahu, Kum. Harus bagaimana?
Ini. Kum, segera kasih tahu Esi. Kita cari ke tempat lain dulu, Pak.